Seperti kita ketahui, kebakaran di gedung bertingkat kembali terjadi, kali ini memakan korban jiwa.
Diduga kebakaran dipicu oleh kebakaran kabel di salah satu ruangan di lantai 2.
Diduga pula di titik itu tidak dilengkapi dengan alat pendeteksi asap dan pemadam kebakaran khusus.
Kita akan membahasnya sore ini bersama para narasumber yang bergabung secara virtual.
Ada Bapak Satriadi Gunawan, Kadin Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan DKI Jakarta.
Pak Satriadi, selamat sore.
Selamat sore, Mbak Putri.
Terima kasih Pak atas waktu Anda.
Dan juga ada Prof. Marlian Simanjuntak, Guru Besar UPH dan pengurus LPJK Kementerian PUPR.
Selamat sore Putri.
Terima kasih, Prof, atas waktu Anda. Ya. Ya.
Terima kasih. Saya ke Pak Satriadi dulu.
Pak Satriadi, sudahkah ada informasi terbaru soal kebakaran gedung kemarin, Pak?
Iya, terima kasih Mbak Putri.
Jadi memang saat ini pihak kami sedang menginvestigasi.
Dengan penyebab kebakarannya.
Tadi pagi kami sudah menurunkan tim investigasi ke lokasi.
Untuk memastikan penyebabnya seperti apa.
Jadi nanti mungkin besok baru bisa kita lihat hasilnya apa ini.
Saya ke Prof Manlian dulu sekarang.
Karena Prof Mailian nanti juga akan meninggalkan diskusi ini lebih awal.
Prof, kalau misalnya kita lihat sekarang soal keamanan gedung bertingkat di Indonesia.
Khususnya di Jakarta.
Muncul kemudian berkaitan dengan kebakaran yang terjadi kemarin.
Diduga ada beberapa standar keamanan gedung yang tidak mumpuni di gedung tersebut.
Bagaimana dengan hal yang Anda ketahui sejauh ini?
Sudahkah memang semuanya memiliki standar yang memadai?
Sekalipun memang ada sertifikat layak itu ya.
Ya, baik Putri, mendengar suara saya?
Ya, Prof mendengar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Juga Pak Satriadi, Bapak dan Ibu sekalian.
Pertama, Putri, kalau kita bicara hal keselamatan itu kan khususnya pada bangunan gedung dan lingkungan.
Apalagi di Jakarta, ibu kota negara, itu bukan hanya menyelamatkan bangunan gedung, Putri.
Tapi juga manusia dan juga lingkungan. Itu prinsip ya.
Kedua, kalau kita bicara mengenai kebakaran yang baru saja terjadi di gedung cyber.
Kalau kita berbasis kebijakan, saya dari perguruan tinggi dan
Juga Kementerian PUPR, sebenarnya kebijakan yang ada di Jakarta itu sudah lengkap di Indonesia.
Kita punya beberapa peraturan, baik itu undang-undang, undang gedung.
Kita punya peraturan menteri juga nomor 26 tahun 2008 PUPR.
Dan juga Pak Satriadi di Jakarta ya Pak, kita punya Perda 7 2010 bangunan gedung.
Dan juga Perda 8 tahun 2008. Jadi dari segi kebijakan sangat baik.
Namun terjadinya kebakaran menurut saya ini penting bagi kita semua.
Kita harus mencermati berbagai risiko.
Nah, bangunan gedung cyber tadi disampaikan oleh Bapak Wakil Gubernur adalah bangunan vital.
Kenapa? Karena melayani hampir seluruh wilayah Indonesia secara khusus untuk digital system.
Jadi ini saatnya untuk di kota-kota besar, Undang-Undang 26 2007 menyatakan kota perkotaan, bahkan Jakarta adalah bukan saja adalah kota besar.
Tapi adalah kawasan strategis nasional, harus mencermati berbasis risiko.
Nah, kita petakan di Jakarta, Pak Satriadi izin, bagaimana di lima wilayah DKI Jakarta termasuk Pulau Seribu, mana yang punya risk potensial besar.
Mana itu Pak? Mana itu ternyata?
Ternyata selain lokasi juga berdasarkan fungsi. Nah, ini yang mesti kita cermati.
Nah, ini adalah satu strategi, Putri, bukan cuma berdasarkan ketinggian lantai.
Ternyata harus diatur gitu penataan bangunan gedung berbasis risiko. Mungkin dari situ saya masuk, Putri.
Oke, tapi Pak Malian kalau misalnya melihat yang sekarang terjadi, kalau misalnya mengatakan ada pengaturan gedung itu berarti berkaitan juga.
Apakah itu berkaitan juga tentu saja dengan RT RW gitu kan, rencana tata ruang dan juga wilayah.
Tapi kalau misalnya kita lihat sekarang yang terjadi kemarin, standarisasi gedung tinggi di Jakarta, sudahkah mumpuni menurut Anda?
Ya, pertama saya mau menyampaikan penataan kawasan dan kota kan bagusnya yang lagi kosong kita tata bagus.
Sekarang Jakarta sudah ada, mari berdasarkan tata ruang yang ada, selain berbasis peruntukan lahannya, saya menghimbau dan mendorong kita semua.
Mari kita cek area mana yang berisiko.
Usul di Jakarta Pusat misalnya begitu, mana yang berisiko tinggi, menengah, rendah.
Di Jakarta Utara, Selatan, dan Timur dan segala macam.

Alat yang baik untuk masyarakat dan teman-teman damkar DKI Jakarta untuk mencermati mana yang punya potensi risiko besar.
Ternyata kita kelewatan ini urusan cyber, ternyata risknya besar.
Nah, ini arahnya untuk tata ruang, untuk IMB sampai SLF.
Maka prioritas kita, Pemda, bersama pemerintah pusat, mencermati risiko yang punya potensi besar dulu, tinggi. SLF ya.
Masuklah itu fungsi dan vital istana negara, bangunan gedung pemerintah. Ternyata cyber masuk di situ.
Nah, ini pelajaran yang berharga bagi kita bangsa Indonesia.
Nah, kami mendukung Pemda nih untuk sama-sama mencermati pelajaran yang mahal ini.
Apalagi mengakibatkan kematian dua orang.
Nah, untuk itu, karena ini punya potensi risiko besar, saya tambahkan dari apa yang disampaikan oleh Bapak Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Maka proteksinya tidak ada kompromi.
Yang pertama, menyelamatkan untuk bangunan gedung itu sendiri.
Kedua, menyelamatkan lingkungannya.
Kalau untuk menyelamatkan bangunan gedung itu kita sudah punya Permen PUPR nomor 26 2008.
Catat juga kok itu di Perda Bangunan Gedung.
Ya, sistem proteksi aktifnya, pasifnya, manusianya mampu.
Nah, kalau menengah seperti apa risikonya?
Kalau rendah seperti apa?
Mungkin berbasis potensi resiko itu.
Menjadi dasar Pemda nanti untuk melakukan pengawasan.
Jadi masukkan saja, Putri, dalam rangka penyelenggaraan bangunan gedung dan lingkungan berbasis keselamatan.
Ada perencanaan, ya, ada kemudian perancangan, ada pelaksanaan atau pengelolaan, dan ada pengawasan.
Biasanya kendor di mana?
Biasanya kendor di mana, Prof Manian?
Mana yang dilakukan pemilik.
Mungkin begitu ya, Putri ya.
Prof Manian, biasanya kendor di mana itu? Kalau
Misalnya katakanlah perencanaan kan pasti sudah ada.
Kemudian pelaksanaan kan juga pasti sudah ada.
Kalau misalnya berkaitan dengan pengamanan, standarisasi gedung dan lain sebagainya.
Kendornya apakah di pengawasan, Prof?
Nah, tunggu dulu, jangan kita asumsi-asumsi, Putri.
Untuk yang berisiko tinggi, perencanaan tidak ada kata kompromi.
Dilakukan oleh tenaga ahli yang bersertifikat.
Kami di Kementerian PUPR LPJK mencatat berbasis klasifikasi.
Mekanikal, dan kualifikasi manajemen pelaksanaan.
Kalau nggak ada SKA-nya, gagal dia.
Nah, kemudian pada waktu pelaksanaan, siapa pelaksananya?
Juga harus punya SKA, punya juga SBU yang tepat.
Nah, bagian pengawasan.
Nah, ini pengawasan ada Pemda, ada tenaga ahli.
Untuk risiko tinggi seperti ini tidak ada kompromi dan tidak ada relaksasi.
Nah, untuk yang risiko menengah, mungkin ada beberapa hal yang menjadi prioritas.
Yang rendah seperti apa?
Nah, usul saja yang berisiko tinggi bukan berarti gedung tinggi, Pak Satriadi dan Bapak Ibu.
Karena di Jakarta bangunan gedung tinggi di atas 8 lantai.
Tapi punya kepadatan dan potensi risiko besar.
Pemukiman yang memang padat punya potensi besar.
Nah, kita luput Putri memotret area kawasan DKI Jakarta mana yang berisiko tinggi, menengah, dan rendah.
Nah, itu harus dicermati bersama.
Prof Malian, berarti.
Suggestnya untuk Pemda sekarang untuk memotret atau mendata itu kembali gitu ya berarti ya?
Nah, Jakarta, saya terlibat beberapa tahun yang lalu membantu Pak Satriadi dan tim membentuk rencana induk sistem proteksi kebakaran.
Jadi di kawasan kota besar kita potret rencana induknya, termasuk berbasis risikonya.
Nah, dari situlah nanti potret mana yang prioritas dilakukan.
Memang Pemda nggak bisa berjalan sendiri.
Masyarakat harus membantu.
Awareness pengelola, awareness pemilik, awareness dari tenaga ahli gitu.
Tapi Pak Satriadi, Bapak dan Ibu sekalian, kalau kita berbasis risiko, beberapa negara itu sudah dijalankan.
Yang memang potensi fire risk besar, itu standarnya tidak ada ampun.
Dan memang harga Arya itu memang mahal karena punya safety yang luar biasa.
Bagaimana risiko yang menengah dan risiko yang rendah.
Berdasarkan yang ada sekarang.
Nah, sekarang kan kondisinya nggak mungkin dirubah nih.
Ya kan tata ruangnya.
Berdasarkan fungsi sudah oke.
Mari kita potret berdasarkan safety of fire itu.
Itu usulan kami terhadap kebijakan yang sudah ada.
Tidak merubah kebijakan.
Tapi memastikan bahwa kita tepat, jeli, cermat melihat itu.
Jadi kesimpulan saya, kita ini kelolosan.
Ternyata gedung ini punya potensi risiko besar.
Terbakar, ada yang meninggal, ada yang mati, kemudian wifi-nya baru tahu itu.
Bahwa itu adalah gedung yang vital gitu ya, Prof Manlian ya.
Risiko besar.
Punya risiko besar.
Risiko besar terhadap kebakaran.
Prof Mailian, terima kasih sudah memberikan gambaran yang jelas.
Nanti setelah jeda saya akan melanjutkan ke Pak Satriadi berkaitan dengan potensi kebakaran di wilayah DKI Jakarta.
Pak Satriadi ya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih Prof Maniar.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kami masih membahas dengan narasumber, yaitu Satriadi Gunawan, Kadin Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan DKI Jakarta.
Ini berkaitan dengan kebakaran yang terjadi di gedung cyber tadi.
Narasumber yang awal dan sudah meninggalkan, sudah tidak bergabung lagi di sini, yaitu Prof. Manlian Simanjuntak mengatakan.
Ada kelolosan, jadi tidak mengetahui pasti bahwa gedung cyber itu termasuk memiliki potensi resiko tinggi.
Pak Satriadi, apakah hal ini juga yang Anda lihat terjadi di lapangan?
Bahwa gedung cyber ada potensi tinggi, tapi apakah betul juga bahwa fasilitas yang berada di dalamnya berkaitan dengan keselamatan dan penanggulangan kebakaran awal itu tidak mumpuni?
Ya, terima kasih Mbak Putri.
Jadi tadi disampaikan Prof. Marian,
Memang ada kelolosan kaitan dengan fungsi dari bangunan tersebut.
Kembali lagi regulasi aturan yang lebih tingginya dari kementerian itu perlu dikaji kembali mungkin depannya.
Saya sepakat dengan Prof. Marian bahwa memang harus ada mapping di setiap gedung-gedung di DKI Jakarta khususnya.
Itu yang beresiko tinggi, yang menengah dan rendah. Itu ada tiga kategori.
Nah, itu treatmentnya masing-masing pasti akan beda.
Nah, treatment itu harus diatur oleh kebijakan yang lebih tinggi lagi.
Minimal dia tadi.
Keputusan menteri lah gitu ya.
Karena sebenarnya di DKI Jakarta sudah ada namanya Perda 8 tahun 2008.
Di pasal 7 itu berbunyi bahwa kaitan dengan proteksi kebakaran di gedung tersebut adalah merupakan kewajiban pemilik atau pengelola gedung. Ya.
Nah, di situ disampaikan juga Mbak Putri.
Bahwa setiap gedung di DKI Jakarta harus memiliki 4 hal yang harus terfasilitasi di gedung tersebut.
Pertama, kaitan dengan sarana penyelamatan jiwa.
Sarana penyelamatan jiwa disampaikan oleh Pak Wagub semalam.
Bahwa perlu ada akses untuk mereka bisa keluar atau bisa menghilangkan asap itu keluar.
Itu tadi disampaikan perlu ada apa namanya ketukan untuk acak.
Karena kan gedung DKI Jakarta banyak pecah kaca.
Yang tidak bisa di. Nah, itu harusnya disiapkan fasilitas pemukul kaca seperti di kendaraan.
Kendaraan, iya. Nah, seperti itu. Kemudian yang kedua harusnya ada akses masuk pemadam kebakaran.
Jadi gedung itu sudah harus dirancang.
Jangan sampai pintunya itu, gapuranya itu menghalangi masuk petugas pemadam kebakaran untuk melakukan pemadaman atau penyelamatan.
Apakah ini terjadi kemarin, Pak Satria?
Apakah ini terjadi kemarin, kendala-kendala yang Anda sampaikan baru saja?
Oke.
Kemudian kaitan dengan proteksi kebakaran aktif dan pasif.
Jadi harus ada di gedung itu ada yang tadi disampaikan aktif.
Yaitu adanya sprinkle, smoke detector, kemudian tersedianya APAR, kemudian ada misconnection.
Nah, itu yang aktif.
Kalau yang pasif itu kaitan dengan struktur bangunan.
Bangunannya seperti apa, bahan materialnya, bangunan apakah yang memang tahan akan kebakaran atau bagaimana. Nah,
Kemudian yang tidak kalah penting yang poin keempat ini nih.
Kaitan dengan manajemen keselamatan kebakaran gedung.
Jadi harusnya di setiap gedung-gedung itu memang ada struktur organisasi yang sudah terstruktur yang harus dibentuk.
Yaitu kaitan dengan early warning system.
Siapa berbuat apa pada saat nanti terjadi bencana kebakaran atau penyelamatan di gedung tersebut.
Siapa berbuat apa itu harus dituangkan dalam satu struktur organisasi.
Nah, itu terbentuk dalam NKKG.
Nah, itu yang empat hal.
Nah, kembali kalau ke gedung Cyber 1 kejadiannya, memang sementara kita kan tim itu tadi pagi sudah coba melakukan investigasi.
Mitigasi ini juga memang untuk internal kami, karena kan nanti secara hukum Puslabfor yang mungkin Polri yang akan menentukan.
Tim investigasi kami ini untuk internal kami untuk mengevaluasi apa yang menjadi penyebab kebakaran.
Nanti siang mungkin besok baru kita tahu hasilnya seperti apa.
Nah, tapi memang selama saat ini kami juga tidak hanya menurunkan tim investigasi ke lokasi.
Tapi kami juga melakukan tim pemeriksaan proteksi kebakaran.
Jadi setelah kejadian cyber ini, kejadian kebakaran ini, apakah gedung itu masih berfungsi, masih bisa berfungsi kembali?
Untuk dioperasionalkan.
Nah, nanti kami hari ini tadi juga kita cek proteksi kebakarannya seperti apa.
Adalah dampak dari kejadian.
Kemarin itu ya.
Pak Satriadi, tapi saya ingin tahu sebenarnya apa saja kendala pemadaman dan evakuasi gedung kemarin yang dialami oleh teman-teman pemadam dan juga SAR mungkin di lapangan.
Kalau secara kendala sih mungkin tidak.
Tidak terlalu banyak kendala ya.
Karena memang kejadiannya juga siang hari, kemudian sore juga sudah selesai gitu ya.
Karena lokasi kebakarannya itu ada di lantai 2.
Tepatnya di ruang server, ruang apa namanya, komponen-komponen kaitan dengan komputer-komputer itu.
IT ya Pak ya? Itu ada luasnya sekitar.
Cuma 600 meter persegi.
Tapi yang terbakar itu 50 meter persegi lah.
Nah, itu kemudian pada saat kami sampai di lokasi, kami mendapat informasi ada korban 3 orang yang terjebak di dalam ruangan tersebut.
Kemudian tim coba menelusuri.
Nah, alhamdulillah kita bisa temukan.
Cuman ada tiga orang itu, yang satu orang memang sudah meninggal.
Kemudian yang dua orang itu masih bisa kita.

Nah, kemudian yang satu orang meninggal di rumah sakit.
Yang satu lagi masih dalam perawatan.
Secara kendala sih mungkin yang memang yang kami pada saat di lokasi itu asap tebalnya.
Karena memang asap itu asap karena kebakarnya komponen listrik itu memang beda dengan asap biasa gitu ya.
Itu potensi kenapa tiga korban itu memang terpapar asap.
Kami lihat secara fisik memang tidak ada luka bakar.
Atau luka lainnya.
Memang mereka menghirup asap yang memang ya pasti sudah mengandung kimia yang berbahaya bagi manusia.
Karena yang tadi saya sampaikan bahan materialnya itu ya harus kaitan dengan kelistrikan.
Pendeteksi asap atau sprinkle, saya mendapatkan informasi tidak ada atau tidak berfungsi atau bagaimana itu sebenarnya, Pak Satriadi?
Nah ini Mbak.
Nah, hasil investigasi yang kami lakukan nanti besok mungkin kita bisa pastikan dulu nih.
Belum juga kita baru tadi pagi kita.
Pak Satriadi, jadi sekarang belajar dari peristiwa yang kemarin terjadi di gedung cyber itu, apa yang langkah yang akan dilakukan pemerintah Provinsi DKI Jakarta?
Terutama berkaitan dengan manajemen resiko kebakaran gedung-gedung bertingkat terutama.
Tadi Pak Marian juga sampaikan bahwa ini merupakan bagian pembelajaran kita semua ke depan.
Bahwa saya berharap pengalaman karena ini kewajiban dari pemilik dan pengelola gedung kaitan dengan proteksi kebakaran yang tadi saya sampaikan empat.
Indikator itu kembali lagi memastikan lagi, mengecek kembali gitu, proteksi kebakarannya itu atau peralatan-peralatannya.
Masih bisa berfungsi baik atau tidak.
Karena ini agak menarik juga fenomena yang terjadi ini memang selama hampir 2 tahun karena pandemi mungkin banyak kantor-kantor yang tidak beroperasi secara maksimal.
Kemudian saat ini pada saat normal kembali.
Nah, itu juga perlu ada pengecekan kembali lah.
Nah itu karena saya lihat frekuensi kebakaran di DKI Jakarta untuk bangunan umum perdagangan.
Gedung-gedung itu agak meningkat lah.
Agak meningkat di tahun yang sebelumnya.
Jadi itu akan menjadi perhatian dan apakah akan didata juga, Pak Satriadi?
Ya, pasti nanti dari kami ya belajar dari kejadian ini.
Maka karena kan kami juga sudah punya hubungan baik dengan para pengelola gedung karena memang hampir setiap tahun mereka melakukan SKK.
Sertifikat keselamatan kebakaran.
Ke PTSP terus minta rekomendasi ke kami.
Nah, maka nanti kami serta tim akan terus mengingatkan kembali karena setiap gedung atau pengelola gedung itu ada fire safety manager yang berkomunikasi, berkoordinasi dengan pihak kami.
Nanti kami akan jalin terus hubungan dengan.
Baik, Pak Satria Adi Gunawan, Kadin Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan DKI Jakarta.
Terima kasih Pak atas waktu Anda sore ini.
Terima kasih, Mbak Putri.